Sementara itu, Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pudjiastuti menegaskan ikan arapaima tidak boleh dilepasliarkan di perairan Indonesia.
Karena tergolong jenis predator yang membahayakan lingkungan hidup perairan dan bisa memakan sumber daya ikan untuk masyarakat.
Susi Pujiastuti menggelar rapat melalui telekonferensi menyikapi aksi pelepas liaran ikan Arapaima gigas di Sungai Brantas, Mojokerto, Jawa Timur.
Dalam rapat dengan Badan Karantina Ikan Pengendalian Mutu dan Keamanan Hasil Perikanan BKIPM,
Kementerian Kelautan dan Perikanan, Susi meminta jajarannya untuk menindak pelaku pelepas liaran ikan arapaima karena melanggar aturan.
Di antaranya Peraturan Menteri Nomor 41 Tahun 2014 tentang larangan arapaima masuk ke Indonesia.
Menurut Menteri Susi, dampak dari pelepasliaran ala arapaima ke perairan atau sungai bisa membahayakan keberadaan ikan-ikan lokal yang biasa dikonsumsi masyarakat.
Selain itu juga berbahaya bagi keberlangsungan ekosistem.
Susi mengimbau masyarakat tidak memelihara ikan arab.
Apalagi melepasliarkan ke sungai.
Yang ada di Sungai Brantas pasti akan habis. Nah, ini yang harus dimengerti dan ini tidak bisa dimaafkan.
Ada BKSDA bersama-sama dengan BKIPM, tolong aturan apa yang bisa dipakai untuk menjerat para pelaku yang seperti ini. Karena kalau tidak, itu sumber daya hayati masyarakat kita, sungai itu bisa habis gara-gara ikan arapaima.